Penerbangan. Brigade Pemadam Kebakaran Kota Melbourne mengerahkan lebih dari 100 petugas pemadam kebakaran untuk memadamkan kebakaran yang diduga terjadi sekitar pukul 5 pagi waktu setempat. Sejumlah mobil pemadam yang dilengkapi dengan tangga juga dikerahkan untuk menjangkau api. Menurut pihak pemadam kebakaran, gudang berisi cairan kimia yang mudah terbakar dan api masih akan terus berkobar selama beberapa jam. Kita ke informasi lain, sejumlah mantan anggota Badan Intelijen Malaysia termasuk mantan pimpinannya diduga terlibat penyelewengan dana pemerintah. Ini merupakan kasus terbaru yang tengah diselidiki oleh Komisi Pemberantasan Korupsi di Malaysia. Mantan Kepala Badan Intelijen Eksternal Malaysia, Hasanah Abdul Hamid bersama anggotanya diduga telah menyelewengkan dana pemerintah sebesar 12 juta dolar Amerika atau setara dengan 176 miliar rupiah. Hasanah bersama dengan 7 orang mantan anggotanya ditangkap oleh penyidik anti korupsi Malaysia pada Selasa kemarin. Penyidik juga telah menyita sekitar 6,5 juta dolar Amerika yang terdiri dari uang tunai dan barang-barang berharga dari berbagai lokasi, termasuk kantor intelijen Malaysia.
Sejak kejatuhan pemerintahan Najib Razak, pemerintah baru Malaysia gencar melakukan pengungkapan kasus-kasus korupsi yang melibatkan pejabat-pejabat di pemerintahan sebelumnya.
Kita ke informasi selanjutnya.
Rabu waktu setempat, Meksiko baru saja memecahkan rekor torta terpanjang yang pernah dibuat di Amerika Latin.
Dalam 15 tahun terakhir.
Torta yang merupakan makanan cepat saji khas Meksiko ini memiliki panjang total 70 meter.
Bertempat di wilayah Venustiano Carranza di kota Meksiko, otoritas setempat bekerja sama dengan puluhan perusahaan lokal membuat torta pemecah rekor ini.
Torta ini terbuat dari ribuan potong roti, selada, kemudian bawang dan juga tomat yang dicampur dengan lebih dari 60 bahan tambahan.
Seperti ratusan liter mayonnaise, kemudian mustard.
Dan juga saus pedas.
Pemecahan rekor ini diharapkan mampu menaikkan pamor Torta yang penjualannya menurun dibandingkan dengan makanan cepat saji lainnya.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesian Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Saya Prasidya Puspa.